Wakil Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat meminta agar pelaku penayangan video porno di Videotron di kawasan Kebayoran Baru bertanggung jawab dan di blacklist atau dibekukan izin usahanya.
Jarod mempertanyakan motif pelaku menayangkan konten porno itu.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga akan menertibkan seluruh papan iklan di ibu kota, termasuk Videotron.
Kalau di-hack, siapa yang menghack? Kemudian siapa yang memasukkan itu?
Itu tidak bisa dihack, itu masih manual.
Itu Error ya kalau menurut Bapak?
Disengaja. Ya. Human error itu namanya kesalahan manusia, itu ada disengaja atau tidak disengaja. Ini disengaja.